Iya, cerdas juga lo ya. Encer otak lo, kayak burung. Lu yang bego. Udah, sono. Iya. Ya udah, naik.
Nih, yuk. Ayo. Bawa, bawa semuanya. Ini sendalnya nih. Eh, belakang, belakang. Syah, gaya-gayaan mau duduk depan. Nah. Kalau sudah ketemu sama bapakmu, kita nggak butuh lagi uang ini.
Itu bukan uang, Yangti, itu batu bata.
Sudah, sudah. Menengo.
Nanti kalau sampai mereka mendengar, kita juga yang repot.
Surat kabar beritanya cuma
Apa mereka nggak punya berita yang bagus?
Mana tuh anak itu?
Jangan-jangan yang punya halte.
Kamu tolong turun dan kasih uang buat orang itu.
Mau apa dia?
Permisi, Bu.
Ini dari bos saya, mohon diterima.
Uang apa itu, Pak? Buat bayar apa tuh?
Bos saya mau sedekah, Bu.
Biasalah orang kaya.
Ya.
biasalah orang kaya
Semakin banyak ya harus banyak-banyak sedekah gitu loh, Bu.
Oh, gitu ta.
Terima kasih banyak.
Ya. Iya, Bu. Mari, Bu. Enggak. Loh, Ibu di sini ngapain ya, Bu? Oh, anu Pak. Saya lagi
Nunggu saudara saya mau jemput. Oh, gitu. Nggih. Ya, mari permisi, Bu. Ya, monggo.
Alhamdulillah. Kasih duit deh.
Siapa sih orang itu, Men? Sampai kamu tuh ngomong lama sekali.
Baru dari kampung. Katanya sih nunggu dijemput sama saudaranya.
Di situ juga ada anak kecilnya loh, Pak. Mukanya cakep. Nenek-neneknya juga.
Masih kelihatan cantik, badannya bagus. Mungkin karena dia sering naik turun gunung, kalau pagi.
Pakai air tanah. Kulitnya juga masih kelihatan kenceng loh, Pak. Ngapain sih kamu membahas ngomongin
Tentang dia. Nggak penting buat saya, Min. Ayo jalan. Baik, Pak. Maaf.
Siapa bilang di Jakarta ndak ada orang yang baik? Alhamdulillah.
Mobilnya sudah ada. Lihat dong. Wah, Ini apaan nih? Emang segede gini apaan? Emang
Aku ndak mau. Sesuai perjanjian. Kalau sudah sampai di rumah mantuku, aku baru mau bayar.
aku mau bayar
aku mau bayar
Gak ada.
Kalau gitu, gini deh, gue tanya sama mas-mas itu dulu ya.
Mbah.
Kabar buruk nih.
Nimbah satu nggak mau bayar.
Sampai dia nyampe di tempat itu katanya.
Kita bawa ke mana dulu nih dia nih?
Udah, kita putarin aja yang jauh. Hah?
Nah, terus kita cari rumah kosong.
Kita bilang orang udah pindah.
Bukan salah kita dong.
Emang kalau bukan salah kita kenapa emang?
Ya mau nggak mau kan dia harus bayar.
Encer otak lo, kayak burung.
Lu nya yang bego.
Udah, sono.
Udah, naik nih.
Nih.
Belakang, belakang.
gaya gayaan mau duk depan
Mbah, muka Mas ini kayak setan ya?
Kok bengong gitu?
Bukannya teman kamu itu rambutnya kribo?
Gemuk-gemuk gitu, pendek.
Oh, itu si.
Caing, keluarganya nelpon, ada pembagian warisan, makanya dia harus pulang kampung.
Nah, Mas ini yang bakal nganterin kita, Mbak, nyari menantunya Mbak.
Perkenalkan ini, Mbah.
Saya pemilik mobil ini.
Berhubung karena sopirnya nggak ada, ya terpaksa saya yang bawa mobil ini untuk mengantar Mbah ke mana aja.
Ya, jangan pasang muka ke orang kampung gitu dong.
Itu juga tahu Mbak dari kampung, udah tenang aja.
Jadi nggak nyari menantunya Mbah nih?
Sudah kepalang basah.
Aku sama cucuku ini harus bisa menemukan mantuku.
Bapaknya cucuku ini.
Kan gitu, Le.
Yang Haikal setuju, kita harus menemukan Bapak.
Bukan begitu, Yang Ti?
Yanti tadi yang bilang begitu, Le.
Iya. Ini dari tadi saya dengar ngomong-ngomong terus nih.
Terus gimana, Mbah?
Oh, bukan begitu, Mas.
Kata Mbah ini kalau udah ketemu tempatnya, ketemu menantunya, baru dia bakal bayar.
Kan tadi kita udah sepakat, Mas.
Ya, soalnya kan mobil ini kan juga perlu bahan bakar, ya kan?
Jadi ya di dompet saya juga cuma ada
kalau ada sih ya saya talangin
mak investing ya pak

Mana?

cepet dong betul atau enggak
Ay.
Kalau menjelang pilkada seperti ini.
Selalu saja ada gosip untuk menjatuhkan lawan politik.
Mama kan tahu kalau sekarang saya sedang jadi caleg.
Ya sama seperti dulu lagi.
Gosip yang mengatakan bahwa Papa sudah pernah menikah.
Sebelum menikahi kamu. Begitu.
Nanti juga kalau didiamin, lama-lama gosip itu akan hilang.
Tapi, Pak, mereka bilang Papa itu sudah menelantarkan istri Papa yang dulu.
Istri papa itu cuma kamu aja, Ma.
Tidak ada yang lain.
Udahlah, emang kamu dapat berita dari mana?
Jangan dipercaya mengenai berita di internet.
Siapa pun bisa menulis segala sesuatu.